Nah, bagi Anda masih bingung mau ke mana ya ke pekan, ada Pasar Tiongkok Parjo Otomotif 2023 yang kembali digelar yang ke-11. Ajang yang memadukan unsur pameran ini, kreativitas, kemudian juga ada unsur hiburan, edukasi, serta lifestyle, dan juga temu muka antar komunitas otomotif ini digelar di Museum Purna Bakti TMI Jakarta Timur.
Bukan hanya sebagai ajang pameran, pengunjung juga bisa berburu seragam atau beragam keperluan otomotif. Nah, seperti spare part, aksesoris terkini atau bahkan aksesoris otomotif jadul.
Bagaimana keseruan Pasar Jongkok Otomotif? Kita langsung tergabung bersama rekan kami, ada koresponden CNN Indonesia, Teddy Zuhari, langsung dari gelaran Parjo.
Selamat siang, Teddy, nampaknya Anda berada di salah satu mobil atau apa itu, pameran apa yang tengah berlangsung hingga siang ini. Silakan, Teddy.
Selamat siang Heranov, saya ada di Pasar Jongkok atau Parjo Automotif ke-11 2023 yang ada di kawasan Kompleks Taman Mini Indonesia Indah.
Dan ini benar yang Heranov bilang bahwa kalau masih bingung buat warga Jabodetabek atau warga luar kota Jabodetabek yang kebetulan ada di Jakarta.
Bingung mau ke mana nih weekend ke Jakarta, saya sarankan datang ke sini saja, terutama untuk Anda yang pecinta otomotif atau yang suka dengan modifikasi otomotif.
Contoh mobil yang ada di belakang saya ini mobil F1, Ford F1 tahun 1950, ini ceper banget, habis dimodifikasi, mungkin kamera bisa melihat jaraknya ke aspal jalanan ini.
Dari 2 cm. Ini harganya menurut yang punya dijual dengan harga 1,6 miliar rupiah. Anda yang tertarik mungkin bisa melihat dari dekat, bisa datang ke tempat ini.
Bisa juga nego kalau Anda punya budget untuk pengen punya mobil klasik tipe tahun 1950-an keluaran dari Ford, jenisnya tadi kalau nggak salah disebutkan F1.
Nah, memang Heranov,
Selain mobil-mobil jadul kalau boleh dibilang seperti itu, seperti ada di belakang saya ini, jenisnya beragam, ada mulai dari sedan, kemudian ada juga van, kemudian juga ada mobil VW, ini banyak sekali.
Baik buatan Eropa, kemudian buatan Jepang, ini banyak dipamerkan, atau buatan Amerika juga ada seperti yang satu ini, Ford juga ini tahun 1960-an, harganya lebih mahal.
Ini harganya tadi saya sempat.
Katanya dijual dengan harga 1,8 miliar rupiah.
Selain mobil juga ada motor.
Tapi kalau untuk informasi lebih lengkap kayaknya saya harus mendapatkan informasi dari pihak yang benar.
Saya akan berbincang dengan Ketua Panitia dari Parjo, Pasar Jongkok Otomotif.

Selamat siang, Mas.
Boleh jelasin nggak ini kalau saya lihat ternyata yang datang banyak keluarga, banyak juga pecinta otomotif.
Acara ini apa aja sih yang disajikan?
Kalau acara Pasar Jongkok sendiri sebenarnya rohnya ada di lapakan ya.
Yang menjual barang-barang spare part, aksesoris.
Ya, baik itu dalam kondisi copotan, NOS ya, new old stock ya kan, maupun dari kondisi ada yang baru juga gitu loh.
Nah, tapi lambat laun sebenarnya Pajok sendiri udah menjadi kayak apa ya, wisata belanja otomotif gitu.
Jadi makanya akhirnya kita berkembang.
Banyak komunitas-komunitas yang terlibat itu membuat banyak kegiatan selain pajonnya sendiri gitu kan.
Nah, seperti kita lihat itu ada banyak beberapa konten-konten yang baik kami create sendiri maupun dari teman-teman.
Selain mereka yang ikut pameran, kemudian juga ada yang jualan tadi onderdil yang baik, yang jadul atau copotan.
Ada apa lagi sih di event ini?
Oke, yang pertama yang baru ya sebenarnya ada kontes truk.
Tadi saya dengar suara telolet di sini.
Ya, karena juga nanti ada.
Kontes teloletnya gitu.
Nanti malam tuh ada kontes lighting antar mereka.
Karena kalau malam tuh semua bodi dari truknya nyala semua.
Jadi ini menjadi, ya biasalah, dari anak-anak itu di pinggir jalan nunggu telolet, sekarang ada tempat yang nyaman, kenapa mereka nggak datang kan gitu sekarang.
Jadi seperti yang tadi dibilang bahwa ini wisata keluarga, Anda bisa datang bersama keluarganya, apalagi ini dibuka dari jam 10 pagi sampai jam 10 malam infonya.
Tapi hanya digelar selama 2 hari.
Jadi untuk warga Jakarta yang mau
Datang ke tempat ini bisa datang ke di daerah Taman Mini Indonesia Indah.
Museum Purnabakti, Anda bisa melihat dari Parjo Pasar Jongkok Otomotif.
Terima kasih infonya.
Kalau tadi kita lihat barisan atau jejeran kendaraan-kendaraan roda 4.
kalau boleh dibilang jadul dari era tahun seribu sembilan ratus lima puluh enam puluh

Ada juga yang jual fashion yang berkaitan dengan otomotif.

ada juga halsekmele yang berkaitan dengan student kelambin di daerah taman mini indonesia indah

Pasar Jongkok Otomotif yang ke-11 ini sudah diadakan.

Para pecinta otomotif. Nah, ini adalah kendaraan roda dua atau motor jenis otomotif juga yang
Sudah dimodifikasi dan ini jenisnya ada scramble, kemudian juga ada cafe racer, dan juga ini dijual.
Untuk umum, jadi Anda yang bisa yang pingin mendapatkan motor modifikasi dari motor-motor.
Yang dipamerkan di sini juga ditawarkan dengan harga menarik. Saya akan berbincang dengan salah
Satu owner yang ikut pameran di tempat ini. Selamat siang dengan Mas Gilang kayaknya, sesuai dengan
Nama stand. Ya, selamat siang. Saya dengan Gilang. Ya, ini saya lihat salah satu stand yang paling ramai.
Didatangi oleh pengunjung. Motor apa sih yang Anda pamerkan di sini? Ya, untuk kali ini kita ada Yamaha.
Mas, kita boleh dekat dengan motornya sendiri, Mas. Tadi kan kalau saya lihat ada mobil-mobil.
Jadul yang dipamerkan harganya 1 miliar lebih, mahal ya. Ini berapa nih? Mahal juga nggak? Kalau
Kalau kita di sini harga murah banget, di 22 juta aja teman-teman. 22 juta untuk yang Yamaha.
Scrambler dan 31 juta untuk yang Scorpio. Ini kayaknya kalau dibunyiin mungkin pengen tahu suara mesin dari motor yang Anda.
Yang katanya juga saya dengar informasi bahwa Anda sudah pernah dapat pembeli dari luar negeri ya. Terjauh.
Pernah dijual ke mana? Sebentar, mungkin pemirsa Heranov mendengarkan suara mesin dari motor ini.
Ini udah enak banget ya. Oke, kita sambung tadi. Terjauh Anda pernah dapat pembeli dari mana nih?
Kalau untuk nasional kita sampai Papua, Aceh kita sempat kirim. Kalau untuk di luar negeri kita sampai ke
London, Inggris. Sampai ke London ada yang tertarik untuk membeli motor Anda ya. Tapi biasanya model
Motor modifikasi itu ada syarat-syaratnya ya nggak sih? Untuk para usernya, tidak boleh dipakai harian.
Katanya. Kenapa? Jadi sebenarnya kalau motor custom ini memang digunakan untuk event-event tertentu.
Mas, ya kan. Tapi untuk sekarang karena banyakan yang memang dipakai untuk daily, kita sempurnakan lagi untuk
Memang untuk yang daily use, Mas, gitu. Itu aja sih. Oke, baik Mas Gilang, terima kasih informasinya.
Motornya juga keren-keren. Nah,
Lagi untuk Anda yang ingin melewatkan waktu weekend Anda, mungkin bingung ke mana di sekitar Jabodetabek di
Jakarta, Anda bisa datang ke tempat ini, ke Parjo, Pasar Jongkok Otomotif yang ada di kawasan Taman.
Mini Indonesia Indah Jakarta dibuka hanya 2 hari dari hari Sabtu sampai besok hari Minggu dari jam
sepuluh pagi sampai jam sepuluh malam kembali ke heranof yang menarik ya tadi mungkin bisa diajak juga

Untuk berkunjung ke sana kalau mereka punya waktu, kita akan ke sana. Terima kasih untuk
Laporan langsung Anda langsung dari TMI Jakarta Timur, ada Teddy Zuhari.